Pendapatan iuran yang real gitu.
Minggu, walaupun nama masuk, nama.
Kemudian sebelum pulang saya sempatkan mampir melihat anak-anak yang sedang latihan.